Kecil. Dia berdiri di suatu tempat cantik dan bebas. Matahari bersinar.
Terang dan angin bertiup lembut. Daunnya bergetar. Dia dikelilingi.
Pohon-pohon yang tinggi dan kuat. Pohon cemara kecil itu benci kalau dia rendah.
Setuju, Bob. Langit yang cerah.
Aku sudah bisa melihat beberapa manusia datang ke arah kita.
Ini hari piknik bagi mereka.
Oh, apa yang begitu indah tentang pagi ini?
Burung-burung tidak mengitari aku. Aku sangat kecil.
Aku bahkan bisa melihat siapa yang datang kepada kita.
Aku berharap aku lebih tinggi supaya aku bisa melihat rumah-rumah dan dunia luar.
Hei, kau akan tumbuh. Kita semua melakukannya.
Waktu tidak berhenti untuk siapa pun.
Itu tidak akan berhenti bahkan ketika kau menginginkannya.
Jadi nikmati apa yang kau miliki sekarang, karena kau tidak akan selamanya kecil.
Satu-satunya hal yang terdengar baik di telingaku adalah.
Bahwa aku tidak akan pernah.
Tinggal di sini lagi.
Kau tidak tahu bagaimana rasanya.
Karena kau pikir kita tidak pernah kecil.
Ketika kita masih kecil, matahari hampir tidak bisa mencapai kita.
Ingat, Bob, seberapa tebal hutan ini?
Iya, aku hampir tidak bisa meregangkan rantingku.
Masa lalu yang indah.
masa lalu yang indah
masa lalu yang indah
masa lalu yang indah
masa lalu yang indah
masa lalu yang indah
Oh, hari.

Lihat.

Kecil yang lucu itu. Tanda.
Oh, aku tidak terkejut. Ini sangat kecil dan imut.
Itu adalah bayi dari hutan.
Kalian lihat bagaimana mereka mengejek aku dengan memanggil aku dengan sebutan bayi?
Itu tidak berbahaya.
Ya, mereka itu menyayangimu.
Lihat, apakah itu tidak berbahaya juga?
Dia bahkan tidak memperhatikan aku di sini.
Jika dia tidak memperhatikanmu, bagaimana mungkin dia akan datang?
Kau mengolok ngolok aku hanya karena aku ini kecil?
Benar, itu sebabnya lucu.
Itu tidak ada hubungannya dengan.
Betapa kecilnya kau.
Aku benci, aku benci, aku benci, aku benci.
Oh, katakan lagi ya.
Aku rasa aku tidak mendengarmu dengan jelas.
Hentikan itu, Marley.
Berbahagialah dengan apa yang kau miliki.
Deforestasi telah mengambil banyak dari kita.
Mereka mencabut kita.
Itu artinya manusia mengangkat kita dari akar kita untuk membersihkan tanah.
Tanah itu dijadikan ladang dan hal-hal lainnya.
Jadi, aku harus tumbuh lebih tinggi sebelum itu terjadi, kan?
Oh, itu yang dia dapat dari cerita ini.
Kau harus belajar tentang apa yang kau miliki, nak.
Tapi pohon kecil itu.
Ingin tumbuh, tumbuh, dan tumbuh.
Melalui musim semi, musim panas, dan musim salju.
Tahun ini begitu baik pada pohon.
Karenanya dia menumbuhkan satu batang dan lalu batang lain.
Namun dia sedih.
Dia merasa tidak bebas.
Karena dia ingin tumbuh lebih besar dan lebih cepat.
Terus lakukan, kelinci.
Aku akan tumbuh lebih tinggi.
Kau akan kehilangan semua ini suatu hari.
Saat itu, manusia datang untuk melakukan yang mereka lakukan.
Mengayunkan kapaknya ke pohon.
Dan semua pohon tergeletak.
Pohon-pohon besar itu telah ditebang.
Ke mana mereka akan membawamu?
Waktu kita telah tiba.
Tetap senang dengan apa yang kau miliki.
Mereka akan lakukan apa padamu?
Dia merasa sedih.
Sekarang dia mulai peduli.
Rasa sakit saat teman-temannya pergi memang terlalu berat untuk ditanggung.
Dia sendirian sekarang.
Tidak ada lagi pohon untuk diajak mengobrol.
Matahari datang seperti biasanya.
Angin bertiup seperti biasanya.
Tapi pohon itu sedih.
Aku berharap aku bisa pergi bersama mereka.
Mengapa manusia tidak membawaku?
Aku sudah dewasa sekarang.
Apa yang aku harus lakukan di sini sendirian?
Bulan berlalu tanpa.

Pohon itu tumbuh lebih kesepian dan tidak bahagia setiap harinya.

tapi suatu hari kemudian pohon itu tumbuh lebih kesepian dan tidak bahagia setiap harinya

Burung-burung memberitahuku kalau kau mencari teman-temanmu.
Aku mungkin telah melihat mereka.
Mereka sekarang dibuat menjadi tiang tiang besar kapal kapal besar yang berlayar di laut.
Kapal-kapal itu berkeliling dunia.
Wow, mereka bisa berpergian.
Dan di sini aku khawatir untuk mereka.
Mengapa manusia tidak membawa?
mengapa manusia tidak membawaku
Ingin berkeliling dunia.
Murid.
Mereka bilang mereka merindukan rumah.
Kenapa ada yang mau merindukan tempat membosankan ini?
Mereka ada di laut.
Eh, laut itu apa?
Butuh waktu lama untuk menceritakannya.
Aku tidak bisa.
Apa yang terjadi dengan pohon-pohon lain?
Aku melihat mereka di rumah rumah besar ini.
Mereka tampak luar biasa.
Mereka semua dihiasi dan dibuat megah.
Lalu, lalu, katakan padaku apa yang terjadi selanjutnya.
Kami tidak tahu.
Sejujurnya, kami tidak pernah melihat mereka lagi.
Aku yakin mereka ada di tempat yang indah yang berkilau semuanya.
Tidak menyadari hari esok, dia menunggu dengan semangat.
Menunggu, menunggu, dan menunggu.
Satu tahun lagi berlalu.
Dan akhirnya tiba saatnya bagi pohon itu meninggalkan rumahnya.
Mereka pasti akan membawaku.
Ah, ini lebih menyakitkan dari yang kupikirkan.
Tetapi semuanya akan menjadi lebih baik sekarang.
Aku akan memiliki masa depan yang besar dan cerah.
Pohon itu dibawa ke rumah yang besar.
Lalu mereka menempatkannya di pot dan menaruh pasir di sekelilingnya.
Dan segera mulai.
Didekorasi, membuatnya megah.
Pohon itu bersinar seperti permata.
Jika itu tidak cukup, mereka memasang bintang di atasnya.
Cepat, letakkan hadiah di bawahnya.
Oh ya ampun!
Apa itu untukku?
Aku ingin tahu apa yang terjadi selanjutnya.
Aku belum pernah melihat pohon yang seperti ini.
Ya, aku harus berkeliling untuk mencari yang ini.
Apa kau dengar itu? Mereka mencariku.
Anak anak menari di sekitar pohon. Mereka melompat gembira.
Kemudian mereka duduk di bawahnya dan meminta ayah mereka untuk menceritakan sebuah dongeng.
Hahaha, baiklah. Kemarin Ividi.
Fedi. Jadi hari ini Humpty Dumpty.
Pada suatu ketika, ada telur sebesar dirimu.
Ini adalah cerita yang hanya diketahui beberapa orang.
Ah, pagi. Aku ingin tahu apa lagi yang akan terjadi hari ini.
Lebih mempesona, lebih banyak cerita, lebih banyak tarian.
Tapi tidak ada yang datang. Pintu-pintu tertutup.
Beberapa waktu berlalu, matahari sekarang bersinar.

Namun, tidak ada yang datang.
Tidak, mereka tidak bisa melupakanku.
Akulah pohon yang paling indah. Aku istimewa.
Ah, itu dia datang. Aku tahu itu. Apa yang akan terjadi?
Kenapa kalian membawaku keluar?
Kalian akan membawaku?
Apa? Begitu saja?
Apa yang telah kulakukan sehingga aku ditempatkan di sini?
Tunggu, ini tidak mungkin. Masih turun salju. Tanahnya keras.
Mungkin mereka akan menanamku lagi ketika salju mencair. Mereka sangat bijaksana.
Musim dingin berlalu, salju meleleh, tetapi pohon itu masih ada di sana, di sudut loteng.
Bob benar, aku rindu hutan, aku rindu matahari dan angin.
Kalau saja mereka membuatku keluar di tempat terbuka lagi, aku rindu udara segar.
Kenapa kau pikir aku sudah tua? Ada pohon yang lebih tua dari tempatku datang.
Benarkah? Dari mana asalmu?
Ah, hutan, hutan yang paling indah.
Hutan? Kami belum pernah ke sana. Ceritakan pada kami.
Pohon itu senang berbagi. Ketika dia menceritakan kisah itu, lebih banyak tikus datang dan mendengarkan.
Dia menceritakan tentang matahari dan angin. Dia menceritakan tentang Bob.
Dan betapa dia merindukan Marley dan tawanya. Dia menceritakan tentang Susan dan sifatnya yang bijaksana.
Dia menceritakan tentang kelinci dan bagaimana kelinci itu selalu melompat.
Ini aneh, tapi aku tidak kesal lagi pada kelinci itu.
Aku ingin dia melompatiku lagi dan lagi.
Oh wow, kau pasti sangat senang di sana.
Hah, iya benar. Aku tidak pernah menyadarinya. Aku selalu mengeluh tentang semua hal yang tidak aku miliki.
Teman-temanku benar, seharusnya aku menikmatinya selagi bisa.
Itu satu-satunya kisah yang kau miliki.
Hah, aku juga punya kisah Humpty Dumpty yang aku dengar.
Ketika aku bersinar dan muda. Lalu kemudian dia memberitahu mereka bagaimana dia dibawa dan bagaimana dia bersinar.
Kemudian dia menceritakan kisah Humpty Dumpty seperti yang telah dia dengar.
Telur menikah dengan sang putri, benarkah? Menurutmu siapa yang harus kita percaya?
Kau tidak tahu cerita tentang daging asap dan lilin?
Tidak, aku belum pernah mendengarnya.
Aku pergi dari sini.
Dan begitu juga semua tikus.
Ya, itu lumayan juga.
Oh, aku akan ditanam lagi?
Tolong bawa aku ke tempat terbuka, seperti hutanku dulu.
Tapi masa depan yang mengerikan telah menanti pohon cemara.
Au! Ah, jangan lagi.
Au, au, au, au. Mengapa kau melakukan ini? Au, au, au.
Udara segar, matahari, angin.
Ah, aku tidak menginginkan apa apa lagi. Aku tidak pernah begitu bahagia sepanjang hidupku.
Sangat mudah untuk menghargai apa yang kita miliki.
Bawa potongan kayu terakhir, mari kita bakar.
Pohon itu sekarang bahagia dengan hidupnya dan siap untuk masuk ke dalam api.
Kau lihat tanda ini? Aku menanam pohon di hutan ketika aku masih kecil seperti kau.
Apa kau tahu kita tidak akan memiliki udara segar jika tidak ada pohon?
Juga, jika kita menebangi pohon, tidak akan ada hujan.
Tidak ada hujan, lalu kita harus apa?
Kita melakukan persis apa yang aku lakukan saat itu.
Ayo pergi ke hutan dan menanam lebih banyak pohon.
Kita perlu menghargai apa yang kita miliki, anak-anak.
Atau akan datang hari di mana tidak ada hutan, tidak ada udara segar, dan tidak ada hujan.
Itu pemikiran yang bagus. Apa yang harus aku lakukan dengan pohon ini?
Aku tahu persis apa itu. Aku tahu apa yang dia inginkan.
Dan itu benar.
Pohon cemara tersebut berubah menjadi pintu kayu dari rumah pria tua itu.
Dia suka menyambut manusia.
Dia menyapa manusia setiap kali manusia pulang ke rumah.
Dia menyambut matahari setiap pagi dan tersenyum cerah pada angin.
Dia berbicara dengan burung-burung yang duduk di teras.
Dia bernyanyi dengan burung.
Pohon itu senang atas apa yang dia miliki.
Dan dia lebih bahagia.
Untuk pemandangan yang spektakuler.
Karena orang tua itu dan anak-anak telah melakukan pekerjaan luar biasa dengan menanam lebih banyak pohon.
Hutan itu sekarang lebih hijau dari sebelumnya.
Pohon itu telah mendapat pelajarannya.
Begitu juga manusia.